Ya, selamat siang. Kita awali informasi kali ini dari kawasan Bali.
Agar penyaluran logistik bagi para pengungsi lebih mudah,
Pemerintah Provinsi Bali akan menggabungkan pos-pos pengungsian.
Selain itu, Pemprov juga tengah membuat kartu identitas pengungsi.
Hal ini dilakukan karena darurat bencana Gunung Agung tidak bisa diperkirakan batas waktunya.
Hingga saat ini titik pengungsian status awas Gunung Agung mencapai 419 titik.
Ratusan titik pengungsian ini dinilai tidak efektif.
Walau demikian, logistik beras bagi pengungsi telah disiapkan sebanyak 3.000 ton.
Gubernur Bali juga sudah mengeluarkan ketetapan keadaan darurat penanganan pengungsi.
Mulai tanggal 29 September hingga tanggal 12 Oktober 2017.
Dengan pernyataan darurat ini, Pemprov akan menggunakan dana APBD.
Bagi pengungsi dan mengurangi dana pos ke luar negeri maupun pameran promosi Bali.
Terlalu banyak, makanya sekarang kita harapkan mereka masuk ke balai-balai banjar.
Bahkan kalau bisa Balai Banjar yang ada di Karangasem.
Kan saya udah kumpulkan para kepala desanya semuanya.
Lebih dari 250 balai banjar yang siap menerima mereka.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Kabupaten Karangasem, Bali.
Selamat siang, Rima.
Rima, sejauh ini perkembangan terbaru apa yang bisa Anda sampaikan?
Terkait dengan kondisi Gunung Agung?
Ya, Alfian, selamat siang.
Untuk kondisi Gunung Agung sendiri hingga siang hari ini masih terus aktif.
Secara efektif melakukan aktivitasnya.
Dan sejak pukul 6 pagi hari tadi hingga pukul 12 terlapor.
Sudah ada sekitar 80 kali gempa vulkanik yang ini terhitung dangkal.
Kemudian ada juga sekitar 109 lebih gempa vulkanik terhitung dalam.
Kemudian untuk aktivitas tektoniknya.
Juga masih rata-rata sama setiap harinya.
Antara 5 hingga 8 kali terjadi dalam satu hari.
Dan pada hari ini untuk radius sekitar 12 km.
Masih belum sama sekali terasa aktivitas gempa yang bisa dirasakan.
Namun jika 2 hari yang lalu kami sempat merasakan.
Pada radius sekitar 15 km aktivitas gempa tektonik yang cukup sedikit kencang terasa.
Dan hingga hari ini pihak PVMBG masih belum berani menurunkan status awas Gunung Agung ini.
Ke level yang lebih rendah.
Karena memang aktivitas dari Gunung Agung.
Ini tidak bisa diprediksi.
Berbeda dengan karakter-karakter gunung api pada umumnya yang berada di Indonesia ini.
Dan karakter Gunung Agung ini meski sudah mengalami deformasi atau perubahan bentuk.
Kemudian sudah mengeluarkan asap dan juga aktivitas magma di dalamnya.
Sudah terus bergejolak dan terhitung kedalaman dari kawah sendiri.
Yang kemarin masih terhitung sekitar 2.000 meter.
Maka pada hari ini sudah sekitar 900 meter atau 9 kilo maksud kami.
Sudah terhitung sekitar 9 kilo.
Lebih rendah dari aktivitas kemarin atau lebih tinggi dari kemarin yang terhitung sekitar 2.000 meter.
Atau hampir 2 kilo.
Maka pada hari ini sudah terhitung sekitar 9 kilo dari kedalaman.
Atau dari dasar Gunung Agung ini ke permukaan ini artinya sudah semakin naik ke atas.
PVMBG masih belum berani menurunkan aktivitas awas ini ke level yang lebih rendah.
Karena meski sedikit tenang, tapi aktivitasnya masih terus berlangsung setiap harinya.
Pada level yang sama.
Yakni dengan sekitar gempa antara 2 hingga 3 skala Richter setiap harinya terjadi.
Dan meski tidak terasa, tapi aktivitas di dalam Gunung Agung ini masih terus bergejolak setiap harinya.
Dan masyarakat tetap diminta untuk mengungsi bagi mereka yang berada di radius di dalam 12 km.
Atau berada di radius 9 km.
Dan mereka yang berada di luar radius tersebut bisa pulang ke rumah mereka masing-masing.
Seperti yang diinstruksikan oleh Gubernur Bali.
Sebelumnya jika Anda berbicara
Tadi sempat berbicara tentang keputusan gubernur yang meminta agar masyarakat.
Mereka yang berada di radius lebih dari 12 km untuk pulang.
Maka ini memang dikarenakan adanya pembengkakan pengungsi yang berada di sejumlah titik.
Jika kita bicara tentang logistik, Alfian.
Di sini memang logistik cukup terpenuhi sekali seperti yang terlihat di belakang saya ini.
Ini di salah satu posko saja ya.
Ini ada banyak sekali logistik yang tersedia di sini.
Dan berdasarkan pernyataan dari
Persediaan logistik ini cukup digunakan untuk selama 2 bulan selama pengungsi ada di sini.
Karena jumlah pengungsi sudah menurun.
Jika kemarin mereka masih menampung sekitar 2.000 pengungsi.
Maka mereka hanya cukup menggunakan logistik ini dalam waktu kurang dari satu bulan.
Tapi sekarang jumlah pengungsi sudah mulai menurun.
Ada sekitar 400 pengungsi saja yang ada di sini.
Maka jumlah stok logistik yang ada di sini cukup untuk sekitar 2 bulan.
Jika memang pengungsi terpaksa harus bertempat tinggal.
Sementara di sini selama sekitar 2 bulan.
Karena memang kondisi Gunung Agung sendiri tidak bisa diprediksi.
Sementara berdasarkan pernyataan Gubernur Bali,
Made Mangkupastika menyatakan memang.
Untuk stok logistik sudah dipenuhi sepenuhnya oleh pihak pemerintah.
Jika kemarin pemerintah masih belum bisa mengeluarkan anggaran.
Untuk tanggap bencana ini dari
Baik dari provinsi atau juga dari kabupaten kota.
Tetapi pada saat ini.
Pihak pemerintah sudah bisa mengeluarkan anggaran tersebut.
Untuk bisa memberikan atau membackup segala kebutuhan pengungsi.
Jika memang situasi tanggap darurat ini.
Harus diperpanjang dari sebelumnya.
Karena memang Gubernur Provinsi Bali juga menyatakan bahwa.
Darurat atau tangga bencana ini diperpanjang hingga 12 Oktober.
Yang sebelumnya 1 Oktober.
Maka diperpanjang lagi menjadi 12 Oktober.
Dan situasi ini masih belum bisa diprediksi.
Bisa lagi lebih diperpanjang.
Mereka tadi sempat ada yang memaksa untuk pulang.
Meski mereka ada di zona merah.
Tapi sebaiknya mereka mengikuti.
Atau melaksanakan anjuran dari pemerintah.
Untuk tetap bertahan di pengungsian.
Meski kondisinya kita tahu sendiri.
Di pengungsian pasti tidak senyaman.
Rumah, Alfian, apalagi kita meninggalkan harta benda.
Belum lagi kita meninggalkan ternak kita.
Pasti juga kondisi psikologi juga perlu diperhatikan.
Oleh pemerintah terkait kondisi pengungsi.
Tidak hanya kesehatan atau juga logistiknya saja, Alfian.
Terkait dengan pernyataan Gubernur Bali yang mengatakan bahwa
Sebenarnya ketika ada titik pengungsian yang berjumlah sekitar 400.
Ini dianggap tidak efektif.
Terutama untuk mungkin penyaluran bantuan yang terlalu banyak begitu.
Apakah nanti pengungsian ini akan dipadatkan di beberapa tempat misalnya?
Sejauh apa tanggapan dari para pengungsi ketika mendengar wacana?
Ada penggabungan sejumlah titik-titik pengungsian di sekitar Karangasem ini?
Ya, benar sekali Alfian.
Merger pengungsian atau merger titik-titik pengungsian.
Sepertinya akan dilakukan memang oleh Gubernur Bali.
Termasuk oleh pemerintah kabupaten kota.
Ini karena memang banyak sekali titik-titik pengungsian.
Yang tersebar di sejumlah titik.
Bahkan mereka ada yang tidak tinggal di balai-balai banjar atau balai desa.
Tapi juga tinggal di lapangan.
Yang memang kondisinya belum memadai.
Tinggal di tenda-tenda sementara.
Itu memang tidak cukup baik bagi kondisi kesehatan mereka.
Maka ketentuan atau rencana yang dilakukan oleh pemerintah ini.
Merupakan rencana strategis untuk mengefisiensikan.
Bagaimana proses distribusi.
Karena untuk wilayah-wilayah yang jauh dari jangkauan pemerintah.
Atau posko-posko pemerintah memang susah sekali.
Untuk mendistribusikan kebutuhan logistik.
Termasuk juga memperhatikan kondisi kesehatan pengungsi.
Yang berada di titik-titik di luar jangkauan pemerintah.
Saya sempat berbincang dengan sejumlah pengungsi di Kecamatan Abang.
Khususnya mereka akan mengikuti sebenarnya.
Apa yang diinstruksikan oleh pemerintah.
Tetapi sebenarnya pemerintah tidak memaksakan secara saklek.
Atau secara keharusan kebijakan tersebut.
Karena pemerintah juga harus memperhatikan kondisi psikologi pengungsi.
Jika memang pengungsi tidak merasa nyaman.
Untuk pindah dari tempat mereka tinggal sementara saat ini.
Maka pemerintah tidak akan memaksakan kehendak.
Seperti yang diharapkan oleh pemerintah.
Karena memang kondisi psikologi pengungsi ini.
Memang benar-benar harus dijaga.
Jika mereka sudah
Merasa nyaman berada di titik tertentu.
Dan merasa bahwa di titik tersebut mereka bisa pulang pergi.
Dari lokasi rumah mereka menuju ke pengungsian sementara tersebut.
Maka ini diperkenankan.
Karena masih banyak sekali pengungsi.
Yang mereka tidak tinggal secara permanen di pengungsian.
Tetapi mereka memilih untuk pulang pada pagi hari tadi.
Ke rumah mereka pada pagi hari ke rumah mereka.
Untuk kemudian pada sore hari.
Mereka kembali ke pengungsian untuk mengungsi.
Maka situasi ini juga perlu sangat diperhatikan oleh pemerintah.
Dalam situasi memang persoalan yang perlu diselesaikan oleh pemerintah.
Bagaimana pemantauan kondisi kesehatan di titik-titik luar jangkauan pemerintah.
Dan juga bagaimana distribusi logistik.
Serta bagaimana mengefisiensikan anggaran yang ada.
Supaya tidak terjadi penguapan anggaran.
Pada sekitar 400 lebih titik pengungsian ini.
Yang tersebar hampir di 9 kabupaten kota.
Yang berada di wilayah Bali ini.
Baik, terima kasih.
Eka Rima langsung dari Karangasem, Bali.